Sakit. Apa? Pingsan? Tante? Tante? Yaudah, yuk cepetan yuk. Yuk. Enak ya, Mah? Jalan-jalan kayak gini. Apalagi udaranya seger banget. Iya. Mama jarang banget loh jalan-jalan kayak gini kalau nggak ada kamu. Aduh. Au! Aduh, aduh. Apa siapa sih kunci kaki gua? Lu mau nyari masalah sama gue?
Nginjek kaki gua.
Hah? Ye, apa sih lu tuh yang salah, selonjoran di jalan umum lu.
Eh, kata siapa ini jalan umum? Hah? Ini taman.
Udah, kalian nggak perlu ribut di sini. Aksan nggak salah.
Loh, kok Gilang, mah?
Ya udah jelas-jelas tadi yang nginjak anak ini kamu kan?
Kamu tega apa Aksan dimarah-marahin sama dia? Tapi dia nggak salah.
Apa Mama perlu marah-marah dulu di sini, baru kamu minta maaf?
Gue minta maaf, Yan. Gue salah. Gue udah nginjek kaki lo.
Yaudah yuk, Ma. Pelan.
Nah, begini kan lebih rapi.
Pasti selama kamu dikontrakan, kamu sudah tidak memperhatikan penampilan kamu.
Jadi kelihatan kusut. Kalau sekarang kan sudah lebih fresh.
Tapi kamu gak lupa dengan janji kamu, kan?
Papa nggak usah khawatir untuk tentang itu.
Nah, ini mah.
Nih, es krim coklat. Ini enak banget loh, Mah.
Mau nggak, mah? Nih, A.
Enak kan, Ma?
Cuman kayaknya lebih enak yang strawberry deh.
Soalnya ada asem-asemnya, jadi seger. Nih, Mama suapin ya.
Aduh, aku jadi pengen nambah deh.
Kalau nggak salah di daerah sini nih ada restoran es krim yang paling enak.
Pokoknya semua jenis es krim ada di situ.
Kamu mau nggak?
Wah, mau lah, Ma.
Lagi dong, mah.
Yuk, Ma. Yuk.
Jadi kamu pasti puas di sana.
Kayaknya nyokap lu perhatian banget ya sama Aksan.
Sama lo kayaknya kurang peduli gitu, Lang.
Apa? Lu nemuin bahan buat ngeledekin gue gitu?
Lagian siapa sih yang mikir kayak gitu?
Eh, harusnya lu tuh bersyukur tau nggak?
Masih banyak yang lebih menderita daripada lo.
Contohnya adalah orang yang gak pernah ketemu sama nyokap kandungnya sendiri.
Maaf, apa betul ini rumah Ibu Ranti?
Iya Pak, ada perlu apa?
Kami dari Klinik Kanker Sembuh Sejati ingin memberitahukan bahwa Ibu mendapat pengobatan gratis di klinik yang baru.
Sesuai dengan moto kami bahwa kesembuhan pasien adalah komitmen kami.
Dan kami menunggu kedatangan ibu di klinik kami.
Iya Pak, terima kasih.
Apa? Ibu dapat pengobatan gratis, Bu.
Wah, Ibu beruntung banget ya.
Pasti karena Tante Ranti itu orang baik. Jadi dapat rezeki dari Allah.
Iya, alhamdulillah ya. Doa kita selama ini terkabul.
Nih, tadi orang itu kasih kartu nama buat ibu.
Eh, perhatiin deh lambang klinik ini.
Sama banget kan sama daun ini?
Sama banget kan?
Padahal tadi Kakek Mulia bilang.
Kalau kita tuh harus hati-hati sama daun ini.
Karena daun ini tuh beracun.

kita bisa mengambilnya

Ada sesuatu di klinik itu.
Mendingan kita nggak usah ke sana aja ya.
Ini teh hangatnya.
Kamu sudah kasih perawatan untuk Ranti?
Papa gak usah khawatir.
Mama sudah suruh orang untuk nyamperin Ranti.
Dan memberikan pengobatan gratis di rumah sakit kenalan mama.
Di rumah sakit kenalan kamu.
Kenapa nggak di rumah sakit tempat Ranti dirawat dulu?
Papa kok nggak percaya sih sama Mama?
Mama kan sudah janji.
Dan Mama pasti tepati.
Mama kan sudah mendapatkan semua yang Mama inginkan.
Kamu sudah kembali di sampingku lagi.
Untuk apa aku ingkar?
Kalau Papa masih belum percaya,
Besok Mama ajak Papa untuk melihat secara langsung.
Dengan mata kepala papa sendiri.
Aku nggak bisa bernafas.
Aku nggak boleh nyusahin Lia.
Dia akan capek.
Udah kerja keras seharian.
Dia butuh istirahat.
Kalau aku atur napasku pelan-pelan.
Ibu kayak pulas banget.
Ibu pingsan deh, Mary, kita harus bawa ke rumah sakit.
Kenapa Mer kok berhenti?
Li, mendingan kita nggak usah.
Deh ke rumah sakit itu.
Kita tuh nggak punya uang.
Terus kita gimana dong?
Kalau menurut aku.
Kita bawa ibu kamu ke klinik yang kemarin itu.
Kan bisa ngasih pengobatan gratis, Li.
Tapi kan kakek Mulia pernah bilang kita tuh nggak boleh ke sana.
Lu nggak usah dengerin deh petunjuk kakek aneh itu.
Ya siapa tahu aja menurut kakek mulia.
Itu tuh bener-bener daun.
Bukannya lambang yang rumah sakit itu.
Udah deh, kita tuh nggak punya waktu lagi.
Gak usah didengerin tuh kakek-kakek.
Li, mikirnya tuh jangan kelamaan dong.
Kita itu nggak bisa bawa Tante Ranti ke rumah sakit. Kita.

kita itu gak punya uang buat bayar uang mukanya